Seputar KPU Jatim yang akan menggelar debat publik pertama pasangan calon gubernur dan wakil gubernur dalam Pilgub Jatim 2018 malam ini.
Nah, masing-masing paslon akan beradu gagasan dalam visi dan misi.
Gagasan dan program kerja yang ditawarkan setiap paslon ini dapat menjadi gambaran bagi masyarakat siapa yang sekiranya layak untuk menjadi pemimpin Jawa Timur periode selanjutnya.
Berbagai persiapan telah dilakukan KPU Jatim jelang debat publik putaran pertama malam ini.
Tidak hanya secara teknis acara, KPU Jatim memaksimalkan proses segmentasi pertanyaan yang akan ditanyakan pada pasangan calon.
Debat kali ini mengangkat isu kesejahteraan masyarakat dan materi yang akan ditanyakan kepada masing-masing pasangan calon merupakan hasil dari diskusi panjang tim perumus.
Yang membedakan dalam debat kali ini, tim perumus tidak hanya melibatkan akademisi saja.
KPU Provinsi Jawa Timur juga menggandeng aktivis anti korupsi.
Transmedia dipercaya KPU Jawa Timur menjadi salah satu TV pelaksana.
Menyatakan telah mempersiapkan acara secara maksimal.
Dan hal ini sebagai komitmen Transmedia menghadirkan layar pemilu terpercaya bagi masyarakat luas.
Saya pikir ini agak berbeda.
Karena ini akan disampaikan secara live seluruh Indonesia ya, secara nasional.
Juga akan dirilai oleh beberapa media-media yang capable juga.
Termasuk juga ini nanti materi-materi yang akan disampaikan.
Juga materi-materi hasil dari proses perdebatan yang cukup panjang dari tim perumus.
Jadi kita membantu KPU Jawa Timur dalam melaksanakan debat pemilihan gubernur yang perdana.
Nah, karena itu kehormatan buat kita.
Dan kita kebetulan Transmedia sudah punya pengalaman, Mbak.
Transmedia CNN Indonesia, Trans TV dan Trans 7 punya pengalaman waktu debat Pilkada Jakarta.
Yang ketiga.
Putaran terakhir.
Nah, dari situ yang experience itu yang kita terapkan di sini.
Tentu disesuaikan dengan karakter yang ada di Jawa Timur.
Kan Jawa Timur punya karakter yang luar biasa.
Dan itu yang coba kita tampilkan, Mbak.
Persiapan selama ini sudah sampai set.
Set sudah mulai berdiri.
Dan besok kita rencananya untuk gladi resik.